Pemerintah Kalimantan Tengah serius dalam mewujudkan kemandirian dan ketahanan pangan.
Beberapa hari yang lalu, Wagub Kalimantan Tengah bersama Dirjen Perkebunan Kementerian Pertanian.
Melakukan peletakan batu pertama pembangunan rice milling unit dan rice to rice.
Komitmen Gubernur Kalimantan Tengah dalam mewujudkan kemandirian dan ketahanan pangan.
Dibuktikan dengan akan dibangunnya Rice Milling Unit dan Rice to Rice.
Rabu 3 Maret 2024, Wakil Gubernur Kalimantan Tengah Edi Pratowo bersama Dirjen Perkebunan.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia Andi Nur Alamsyah melakukan peletakan
Batu pertama pembangunan Rice Milling Unit dan Rice to Rice di Desa Pantik,
Kecamatan Pandih Batu, Kabupaten Pulang Pisau.
Peletakan batu pertama pembangunan Rice Milling Unit juga dilaksanakan di Desa Lempuyang,
Kabupaten Kotawaringin Timur.
Pembangunan Rice Milling Unit dan Rice to Rice tersebut merupakan gagasan Gubernur Kalteng Sugianto Sabran.
Agar Kalimantan Tengah mampu secara mandiri mewujudkan kemandirian pangan.
Dan memiliki brand yang membumi dalam produksi pangan, khususnya beras.
Jadi dengan adanya race to race maupun RMU ini.
Diharapkan padi-padi kita itu tidak lagi dikirim keluar Kalimantan Tengah.
Sehingga bisa kita hasilkan di daerah kita sendiri.
Dan kita kasih brand nama daerahnya.
Pembangunan pabrik beras di Kalteng akan menjadi sentra pangan yang memiliki produk dengan kualitas premium.
Yang mampu bersaing serta mampu menjadi penyangga lumbung pangan nasional.
Sebelumnya, Dirjen Perkebunan dan Wakil Gubernur melaksanakan tanam perdana padi optimalisasi lahan rawa.
Seluas 4.000 hektar bertempat di Desa Sanggang, Kecamatan Pandih Batu.
Adanya penambahan luas tambah tanam baru di Kalteng sehingga berefek pada peningkatan produksi dan produktivitas padi.
Ia juga mengapresiasi upaya hilirisasi yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Dengan adanya pembangunan rice milling unit yang besar ini tentu akan memberi dampak yang luar biasa pada Provinsi Kalimantan Tengah.
Dengan seperti ini tentu inovasi yang dilakukan oleh Pak Gubernur dan Pak Wakil.
Gubernur sangat perlu kita apresiasi. Dari Kabupaten Pulang Pisau, Tim MMC Kalimantan Tengah.